Yang lebih maslahat buat bangsa ini yang mana?
Itu yang akan kita putuskan.
Jadi oposisi atau tidak itu semuanya mulia dan terhormat.
Gitu ya. Posisinya mulia dan terhormat.
Yang pertama itu adalah komitmennya itu untuk NKRI.
Apa yang terbaik untuk bangsa ini pasti nanti PKB akan putuskan pada saatnya kita oposisi atau tidak.
Yang pasti itu kepentingannya itu oposisi tidak itu untuk NKRI ini apa?
Itu yang akan kita putuskan.
Belum waktunya untuk diumumkan sikap resmi kita nanti seperti apa.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.